Juga datang makan dia pasti.
Enggak. Nggak bisa dibiarkan, itu anak pemalas.
Bangun pagi sudah.
Cuci piring sudah.
Papa percaya pada kamu.
Aku tidak dapat menyelamatkan perusahaan.
Mungkin aku bukan suami yang bisa diandalkan.
Aku tidak becus.
Mengurus keluarga ini.
Makaroni.
Dan.
Sandy.
Bu Diana, Pak Rode, Pak Rode, bayar kontrakan, woi. Ke mana ya?
Engkong, ada apaan sih, Kong? Berisik banget, ganggu orang. Terang aja engkong datang pagi-pagi. Siangan.
Dikit. Lah kan susah lu dicari. Ngabur mulu. Sekarang bayar kontrakan. Ayo. Ini udah jatuh tempo. Aduh, maaf.
Kong. Pakai maaf. Masa bayar kontrakan pakai maaf? Pakai duit dong. Dengerin Bu Diana. Kalau kagak bayar
Anak-anak saya masih pada kecil-kecil. Saya pasti bayar, Kong. Minggu depan, minggu depan, minggu depan.
Rumah udah banyak ya. Ntar kak. Gila, main tutup aja, ngobrol belum selesai. Hei! Galakan dia. Gila.
Dasar si engkong gila. Nagih, nagih, nagih. Gak punya duit. Mau bayar apaan sewa kontrakan?
Emangnya? Pah, cari uang dong, Pah. Udah 2 bulan nih kita nunggak sewa kontrakan. Malu.
Mama ditagih-tagih mulu. Iya, nanti ada uang juga pasti dibayar kok. Ya iyalah, memang harus.
Dibayar. Pokoknya Mama nggak mau tahu. Minggu depan harus sudah lunas, Pak.
Mama udah janji sama Engkong. Ya Pak ya, jangan bikin malu begitu ah. Eh, kalian.
Berdua, emangnya mau kita tinggal di kolong jembatan?
Kalau ditanya tuh jawab dong. Mau nggak kalian jadi gelandangan di kolong jembatan?
Mereka aja nggak mau, Pa. Makanya Papa harus bayar.
dia ada oppa
Alas.
Dev!
Dev!
Bangun pagi sudah.
Cuci piring sudah.
Kena pecahan beling mah.
Ini kan luka waktu kena pecahan vas bunga.
kami akan mencoba
ya udah vanya
Ini sepatunya ya. Angkat pelan-pelan, angkat. Sakit.
Udah, kamu makan dulu.
Nggak jadi deh, mah. Dev baru inget kalau nanti di sekolah ada temen Dev yang ulang tahun. Jadi nanti.
Dev juga dikasih kok makanannya. Yaudah mah, kalau gitu.
Semuanya naik yuk.
Hari ini nggak ada yang makan. Papa sih, bukannya pindah aja kerjaannya, ngapain sih kerja di situ?
Keluar, keluar, keluar. Zaman sekarang ya kerjaan nggak gampang, mah. Ya cari dong, Pak. Iya, nih duit.
Ah, ini terakhir kali ya Papa ngasih Mama uang 10.000. Ntar kalau Papa pulang nggak bawa uang,
mau tidur dimana nih
Muka kamu kenapa?
Nggak apa-apa kok, Bu. Oh iya nih Dev, ini SPP kamu punyanya Roni sama Sandy juga. Jangan lupa kasih ke orang tua kalian ya. Bilang sama orang tua kalian kalau kalian itu sudah nunggak 2 bulan. Segera harus dilunasi, kalau tidak nanti tidak bisa ikut ulangan, ya? Baik, Bu. Ya sudah, boleh pulang.
Ini Mak kartu SPP dari Ibu Murni.
Katanya udah nunggak 2 bulan.
Jadi harus dilunasi.
Beraninya kamu malak ibu kamu sendiri.
Urusan bayaran sekolah.
Itu bukan urusan kamu.
Kalian juga minta bayaran sekolah ya?
Dev kok bisa tahu?
Kalau kalian nunggak bayaran sekolah,